Man, tuh gue liat tuh.
Itu namanya cewek BPJS.
Apaan tuh BPJS?
Budget pas-pasan, jiwa sosialita.
Nah, ada satu lagi nih, Man.
Tuh, kau lihat tuh cewek satu tuh.
Itu namanya cewek PDKT.
Tidur dulu deh baru siap.
Kau yang namanya Roman.
Aku tinggal di sebelah kamar kau.
Aku anak baru di sini.
Oh, anak baru.
Eh, dari logat lu gue perhatiin lu dari Medan.
Aku orang Indonesia, tapi lahir di Medan.
Dari kecil aku segini.
Sama berarti sama aku.
Eh, Man, udah makan?
Ih, slow kau.
Tapi aku ganti baju dulu.
Dan aku nggak bisa lama-lama nih.
Iya, udah cepat.
Tak apa-apa ya?
Jangan lama kali.
Jangan kayak cewek kau berdandan.
Makasih ya, Pak.
Kalau ada jas hujan, Roman jadi nggak perlu basah-basahan lagi deh naik motor.
Kan tadi aku janjian di sana.
Gina, pokoknya kamu harus stop deketin Bobby.
Dan kamu jangan jalan sama Bobby sore ini, oke?
Oke, aku bakal batalin.
Kalau tiap hari kamu terus deketin dia, Gin.
Ini semua juga gara-gara kamu kan?
Pokoknya selama kamu gak ngomong, aku bakalan terus deketin Bobby.
Oke, terserah kamu.
Salah ngomong gak ya? Kayaknya Darren marah deh.
On the way rumah lo buat ngerjain tugas bareng.
Kado jas hujan buat siapa? Buat saudara gue. Saudara lo ya? Saudara yang mana?
Saudara gue yang jauh deh pokoknya.
Saudara yang jauh namanya Roman.
Thanks ya, Roman. Ya, sih, sini balikin.
Ucapan terima kasih sampai ngasih hadiah.
Lu jangan salah paham dulu ya. Gue ini ngasih kado sama Roman karena ucapan.
Terima kasih doang kok gak lebih.
Ngasih hadiah buat Roman.
awas ya pokoknya kalau sampai ini bocor kan anak anak gue nggak akan pernah maafin
Pokoknya kalau sampai ini bocor ke anak-anak, gue gak akan pernah maafin.
Gue gak bakal nganggep lo temen lagi. Oke, bos. Gak akan bocor juga kali sama gue.
Ini yang lo bilang ucapan terima kasih. Kenapa? Kertas kadonya pink, ada love-love-nya segala coba.
Ini apa? Paper bag juga, Lan. Ini nggak mungkin cuma bungkusan terima kasih sih. Iya, gue kan orangnya.
Ya pokoknya tadi adanya di rumah gue cuman ini doang. Nggak ada yang lain? Ya nggak ada. Oh, terus terus.
Pakai kartu ucapan segala lagi. Udah deh ya. Ditulis. Udah deh, please udah deh. Sumpah Lan, ini tuh so sweet banget, parah deh.
Lu pokoknya jangan salah paham, ini cuman kado ucapan terima kasih doang kok. Enak banget.
Ini menunya, Mas. Namanya siapa?
Indah. Ih, cocok lah sama mukanya.
Aku mau pesen nasi goreng.
Aku ikut kau. Yaudah, berarti dua.

Aku. Eh, gombal.
Kau. Biar kau.

Pengalaman dalam dunia percintaan.
Jadi seluk beluk cewek itu aku tahu lah.
Loh, gak percaya kok?
Eh, Man. Tuh gue liat tuh.
Itu namanya cewek BPJS.
Apaan tuh BPJS?
Budget pas-pasan, jiwa sosialita.
Nah, ada satu lagi nih, Man.
Tuh, kau lihat tuh cewek satu tuh.
Itu namanya cewek PDKT.
Pesona ditebar kalau tajir, alias.
Perempuan itu kayaknya gue kenal.
Mbak pesen sop buntut sama french fries ya.
Sama mineral water dua.
Sebenarnya ada yang mau aku omongin sama kamu.
Aku toilet dulu ya.
Mau ngapain kau?
Ih, jangan godain cewek kok ya.
Tadi pas kamu telepon aku gak kedengeran.
Soalnya aku lagi ngobrol sama teman-teman aku.
Iya, aku lagi jalan sama teman-teman kuliah aku dulu, Mas.
Gue kayaknya pernah lihat tante ini deh.
Iya udah kalau gitu nanti aku telepon lagi ya.
Kebetulan sop buntutnya lagi kosong.
Mau diganti dengan menu yang lain?
Ya udah gak apa-apa.
Nanti saya lihat di menu aja ya.
HP siapa nih? Oh, yang tadi kayaknya. Maaf, itu handphone.
Saya bukan? Oh, iya, Tante.
Dia itu calon mamanya Wulan.
Kemarin kan Wulan sempat tunjukin fotonya ke gue.
Kenapa dia di sini sama laki-laki lain?
Jangan kau dekatin tante-tante kayak gitu.
Udahlah, yuk kita makan.